Selesai jalan-jalan kita pulang ya, Ma.
Kangen sama Oma.
Cus Mirna.
Bobo dulu yuk. Ayo bobo, bobo, bobo.
Kayak dia males gitu deh.
Iya, lihat deh, Mbak, mukanya pada murung-murung gitu.
Ke dapurnya juga tuh.
Gitu-gitu ada suaranya nih.
Diem aja dari tadi.
Pasti mereka kangen sama Rena dong.
Pasti kangen lah.
Renanya gak ada kayak gue.
Gue juga kangen banget.
Rumah ini jadi sepi ya, Mbak.
Gak ada Mbak Andin, gak ada Reina.
Biasanya gue juga ngurusin gemoy.
Dari pagi udah ribet.
Apa kita telepon Andin aja kali ya?
Ide bagus tuh. Ya.
Mukanya Mbak Andin sama mukanya Reina.
Kan kita tahu jadi keadaannya kayak gimana ya kan?
Ingat, kalau sebelum bobo harus apa?
Baca doa, Ma.
Ya udah baca doa dulu ya.
Ya Allah, semoga papa gak sibuk terus.
Biar bisa jalan-jalan.
Sama aku sama mama.
Soalnya aku sedih kalau nggak sama-sama.
Lihat nih ada siapa nih?
Lo gimana kabarnya? Terus Gemoy juga gimana kabarnya?
Alhamdulillah baik. Nih ada Rena nih.
Baik kabarnya ditanya baik dong. Baik.
Alhamdulillah, seneng deh dengernya gitu ya.
Kita juga lega.
Gemoy, Incus kangen.
Ke dapurnya Reina juga kangen sama Reina tahu.
Kita semua di sini kangen sama Reina.
Aku kangen juga sama Miss Kiki sama Jess.
Ke sini. Wah.
Aku belum kasih nama kuda poni aku.
Ya udah, kita kasih nama Snowy.
Iya, itu nama bagus kok ya nggak, Ci?
Kayaknya dia juga demen tuh.
Tuh, makannya langsung semangat.
Makasih ya udah kasih nama kuda poni aku.
Gemoy cepet pulang ya.
Kiki, Koko, sama Snowy juga kangen sama Gemoy.
Iya, Mbak Andin juga cepet pulang ya.
Kiki kangen tau sama masakan Mbak.
Udah dulu ya, Rena juga harus istirahat. Rena mau bobo dulu.
Iya. Selamat bobo siang ya.
Dadah, Miss Kiki.
Selesai jalan-jalan kita pulang ya, Ma.
Kangen sama Oma.
Cus Mirna, Miss Kiki.
Baik, saya akan cari tahu.
Ya, kamu tenang. Tapi Pak,
Nggak perlu itu.
Yang namanya kecelakaan itu.
Bisa terjadi sama siapa aja.
Kalau memang Mas Har sudah tahu sesuatu.
Sejauh apa ya yang dia tahu?
Dari mana lagi aku bisa dapat petunjuk?
Ya, halo siang Bu Rosa. Ada apa, Bu? Ya, selamat siang Pak Sanusi. Maaf mengganggu waktunya. Pak Sanusi bisa
Datang ke rumah saya mau bicara. Oh ya, bisa, Bu. Saya ke sana sekarang ya, Bu. Oke.
Terima kasih banyak, Pak Sanusi. Sama-sama, Bu Rosa. Udah 1 jam tapi Andin.

Andin. Kalau nggak udah marah saya sama kamu. Aku udah sampai.
Sekarang Rena lagi tidur.
Aku dan Rena baik-baik aja.
Asal kamu tahu, Ndin.
Membaca chat dari kamu aja sudah sangat melegakan buat saya.
Terima.
Saya. Jaga kesehatan kamu, Rena dan balon biru.
I love you.
Rena udah tidur.
Mendingan sekarang aku coba tanya Elsa soal Jesse.
Kami akan nginep selama 2 hari di apartemen ini.
Pak Chandra, Bu Chandra gimana?
Mau nginep sini juga?
Nino besok nggak bisa karena harus kontrol matanya.
Kalau mama gimana?
No, Pa, kayaknya Mama mau di sini dulu ya, Pa.
Mau bantuin Bu Sarah sama.
Bisa jagain Keisha. Soalnya mama kan baru ketemu sama Keisha.
Pengen sayang-sayangin cucu mama dulu. Boleh ya, Pak ya?
Ya udah nanti Papa sama Nino duluan.
Mama kalau ada apa-apa kabarin papa ya.
Kamu ingat ya.
Waktu kamu cuma 2 malam.
Setelah itu tepatin janji kamu.
pak chandra akan membongong seendingi